Kedutaan Besar Republik Indonesia Amman mengungkapkan tidak ada warga negara Indonesia yang menjadi korban dalam konflik kelompok militan Hamas dan Israel di Jalur Gaza.
Hal itu disampaikan setelah pihak KBRI melakukan koordinasi dengan simpul-simpul masyarakat di Gaza.
KBRI Amman mencatat hingga saat ini terdapat 13 WNI yang berdomisili di wilayah Gaza.
Untuk menghindari kemungkinan terburuk, KBRI Amman juga membuat sejumlah imbauan kepada WNI agar tetap waspada dan tidak menampakkan kaki di wilayah yang sedang konflik.